Alhamdulillah.
Pelan-pelan. Kita pasti bisa pelan-pelan ya.
Bulan. Ke Semanggi beli celana.
Selamat pagi, Nonrena. Pagi, Pak Uya.
Kenapa Non Rena? Kok muka
Ke sekolah, tapi Rena gak ikut berenang. Kita di pinggir aja, kita lihat.
Gue harus ke kantor Nino cari harddisk.
Mumpung Nino nggak ada di kantor.
Sayang, kamu mau ke mana?
Ini aku ada janji makan siang sama mama di luar.
Ya udah, salam aja buat mama ya.
Boleh nggak kalau obatnya saya ambil dulu?
Nanti kekurangannya menyusul, Sus.
Pakai uang saya aja.
Kurangnya berapa, Sus?
Makasih ya, Sus.
Ya, sama-sama, Bu.
Makasih ya, Pak.
Ini bonekanya tadi jatuh.
Punya anak ibu ya?
Tadi jatuh dari branger.
Kalau boleh tahu anak ibu sakit apa ya, Bu?
Anak saya sudah lama mengidap asma, Pak.
Jadi dirawat di rumah sakit ini ya?
Semoga cepat sembuh ya buat anak ibu.
Namanya siapa, Bu?
Ibu ke sini sendiri apa?
Kalau saja bapak nggak lagi dikejar-kejar orang yang cari dia.
Pasti Bapak ikut jagain Alika.
Suami saya lagi ada keperluan lain, Pak.
Lagi kerja ya, Bu?
Kerja apa ya, Bu?
Suami saya buka usaha ya gitulah, Pak.
Jasa beresin kebun.
Dan jualan tanaman-tanaman buat berkebun, Pak.
Modalnya lumayan ya, Bu.
Jualan tanaman sama beresin kebun.
Soalnya saya juga suka berkebun, Bu, jadi tahu.
Jadi Bapak juga suka berkebun?
Pak, kapan-kapan kalau belanja ke suami saya aja ya.
Suami Ibu udah lama ya usaha ini?
Sudah 4 tahun, Pak.
Dulu suami saya supir ojek.
Lotre.
Jadi berhenti terus buka usaha.
Kalian ada yang kenal nggak sama Pak Sumarno?
Dapat duit banyak.
Buka usaha aja mau berhenti jadi ojek.
Wah, rezeki suami ibu bagus banget ya.
Udah lama, Bu?
Sekitar 4 tahun yang lalu, Pak.
4 tahun yang lalu.
Deket banget dengan kejadian pembunuhan Pak Roy.
Ini hanya kebetulan apa?
Ada berkaitan ya?
Apa benar Sumarno dapat lotre?
Atau Sumarno dapat uang dari pihak lain.
Kamu tuh kok malah di sini sih?
Ini Mama udah dapet.
Ini aku di sini kebetulan ketemu sama ibu yang kemarin boneka anaknya jatuh, Ma.
Oh, yang bonekanya jatuh itu.
Oh, tapi kan Mama cemas nyari kamu.
Kamu malah di sini.
Sekali lagi terima kasih ya.
Nanti uang Bapak saya kembalikan.
Ah, nggak usah, Bu.
Terima kasih banyak, Pak.
Semoga Allah yang menggantikan dengan kesembuhan buat Bapak.
Saya permisi dulu ya, Pak.
Jangan-jangan memang benar.
Sumarno dapat uang dari seseorang terkait kasus Pak Roy.
Karena itu dia menyembunyikan sesuatu dan kabur.
Tapi siapa ya yang ngasih uang itu?
Apa orang itu adalah pelaku sebenarnya?
Ih, kamu kok malah bengong gitu?
Enggak kenapa-napa kok.
Kamu harus balik ke ruang rawat.
Tuh kakinya belum sembuh, kamu harus fokus sama kesembuhan kamu.
Selamat datang di Coffee City, Mas.
Mau pesan apa?
Aduh, saya lupa deh, Mas.
Kalau nggak salah itu menu baru di coffee ini.
Oh, itu coffee creamy khas dari Coffee City ya?
Ah, ya itu tuh benar-benar.
Kalau gitu saya pesen ya dua take away.
Oh, baik Mas, tunggu sebentar ya.
Jadi saya balik lagi sekalian buat take away dibawa ke kantor.
Oh gitu, terima kasih kalau gitu, Mas.
Oh iya, terima kasih juga udah ngedit fotonya Elsa untuk iklan susu diet waktu itu.
Kayaknya Om salah deh.
Soalnya saya nggak pernah ngedit iklan foto susu diet buat Elsa, Om.
Ya mungkin saya salah dengar kali.
Kalau gitu kemarin ngedit apa yang.
Ya, silakan Mas, ini kopinya.
Terima kasih ya.
Oke deh Om, kalau gitu saya permisi ya.
Sekalian mau bayar ke kasir.
Ya, makasih ya.
Jelas-jelas kemarin mama bilang ini untuk ngedit foto Elsa untuk iklan susu diet.
Apa jangan-jangan mama bohong?
Ada yang ditutup tutupin lagi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barusan editor foto yang ngedit fotonya Elsa ke sini lagi.
Dia bilang dia nggak pernah ngedit foto Elsa untuk produk susu diet.
Aduh, ketahuan deh.
Kenapa juga Rama pakai ke kafe papa lagi?
Ribet kan kalau ketahuan papa.
Mama juga gak terlalu inget deh, Pa.
Soalnya waktu Rama lagi ngedit foto itu mama juga gak terlalu perhatiin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tapi buat apa?
Apa buat melindungi Elsa?
Nanti sore pas Elsa ke sini aku akan tanya langsung sama Elsa.
langsung sama elsa aku akan marah besar kalau elsa melakukan kebohongan lagi
Berarti benar, Nino nggak ke kantor. Dia langsung ke kantor kliennya.
Bagus deh, rencana gue bisa.
Untung aja resepsionisnya nggak ada.
Gue gak boleh kelihatan sekretaris Nino dan staff yang lain.
Gak ada yang boleh tahu gue ke sini.
Aduh, itu satpam ngeliatin gue lagi.
Kalau sampai dia deketin gue, pasti dia tahu gue siapa.
Pak, maaf, saya mau tanya dengan Pak Doni.
Bagian keuangan di lantai berapa ya?
Baik, tunggu sebentar, Pak, saya telepon dulu.
Mending di silent aja deh.
Biar nggak bunyi-bunyi pas gue cari harddisk itu di ruangan Nino.
Aduh, gawat deh ini ketahuan sama papa.
Pasti sekarang papa curiga.
Elsa harus dikasih tahu nih, jangan-jangan papa telepon Elsa terus nanya-nanya sama Elsa.
Aku telepon dia sekarang deh.
Elsa kenapa sih nggak diangkat teleponnya?

Banyak teman-teman.
Aku gak mau, Cus. Aku takut ketenggelam.
Yaudah, yaudah, yaudah. Kalau takut, Rena di sini aja sama Ncus ya.
Kok Rena di sini?
Come on Rena, join us. Teman-teman kamu sudah pada mulai berenang tuh. Yuk.
No, Miss. Aku takut, Miss. Aku nggak mau berenang.
Rena kenapa takut renang ya? Padahal hari Senin depan ada pengambilan nilai berenang.
Tunggu sebentar ya.
Makasih ya, Mas, sudah nganterin aku.
Iya, sama-sama. Setiap hari kan juga saya anterin. Sekalian saya ke kantor juga kan.
Sebentar ya, Mas.
Begini Bu Andin, saya mau beritahu Ibu.
Kalau hari ini Rena ada ekskul renang. Tapi saya lihat Rena nggak berani masuk ke kolam.
Apa mungkin dulu Rena pernah ada trauma jatuh ke kolam ya, Bu?
Pernah tenggelam di kolam renang. Mungkin itu yang ngebuat dia jadi trauma.
Berenang itu baik untuk melatih keberanian anak. Bagus juga untuk kesehatan.
Apalagi Senin depan ada pengambilan nilai, Bu.
Terima kasih ya, Bu. Morning.
Ya, terima kasih.
Rena kenapa, Nin?
Ini Mas, Rena itu ada eskul renang.
Kamu tahu sendiri kan, dia kan ada trauma karena dia pernah tenggelam kan.
Dan masalahnya minggu depan itu ada pengambilan nilai.
Ya udah besok kan Sabtu, Rena juga libur.
Rena suruh ke rumah aja, nanti saya ngajarin renang ya.
Ide bagus, Mas.
Ya semoga aja dengan kamu ngajarin Reina, Reina gak akan trauma lagi.
Kebawa nggak?
Loh, perasaan di sini deh.
Map yang merah ke mana?
Astagfirullah, jangan-jangan ketinggalan kemarin di kantor.
Mesti diambil itu kan isinya soal.
Budgeting perusahaan buat klien.
Balik aja dulu ya ke kantor.
Ambil. Masih sempat.
Gak ada yang ngeliat gue ke sini.
lagi gak ada yang liat
Di mana lagi Nino naruh harddisknya?
Siapa tuh yang masuk?
Memang ketinggalan di kantor.
Duh, ini kalau Nino tahu gue ada di sini mati gue.
Saya mau ngasih hasil presentasi kemarin.
Saya mau kirim lewat email, tapi.
Filenya terlalu besar, Pak.
Bapak ada flashdisk atau harddisk?
Pakai ini, tapi nanti besok kalau udah selesai.
Kok berantakan sih?
Kenapa dikasih ke staffnya sih tuh harddisk?
Mana lagi tuh staffnya?
Jangan sampai ada yang ngeliat gue keluar dari ruangan Nino.
Kok kayak keluar dari ruang Pak Nino sih?
Tumben banget kamu nganterin aku sampai di lobi kampus.
Biar satu kampus tahu kalau kamu tuh udah punya suami.
Lah, bukannya udah pada tahu ya?
Yaudah aku masuk dulu ya.
Semangat kerjanya ya. Kamu juga.
Lagian kenapa?
Bisa mau ikut.

aku juga gak tau
kamu juga gak tau
Tumben cuma
Belum, belum, belum.
Bentar, bentar, bentar.
Iya, biarin aja.
Pakai malu-malu segala, Bu.
Senangnya yang diantar kerja sama suami.
Aku gak macem-macem tadi.
Kan sama suami sendiri.
Iya, tapi ya nggak di.
Juga. Oh iya.

Lo udah.
Mah, kayaknya aku keluar lagi bentar ya, gak apa-apa.
Kamu mau ke mana lagi?
Ini kaki kamu belum sembuh.
Aduh, kamu tuh gak usah pecicilan deh jadi orang.
Ini kaki kamu nih sembuhkan dulu.
Ya, udah istirahat.
Sebentar ya, Mama mau kamar mandi dulu.
Mumpung mama di toilet, saya coba telepon admin sini deh.
Halo, bisa saya bantu dengan Rumah Sakit Kasih Ibu?
Pasien yang bernama.
Alika Kurniasih di kamar nomor berapa ya dirawatnya?
Sebentar saya cek dulu ya.
Mohon maaf Bapak, pasien dengan nama Alika Kurniasih tidak ada di daftar rawat inap.
Masa sih, Mbak?
Saya tuh barusan baru ketemu sama ibunya, Mbak.
Iya Bapak, tapi di data kami tidak ada. Kemungkinan pasien sudah dipindahkan ke rumah sakit lain.
Jelas-jelas Alika dirawat di rumah sakit ini.
Kalau misalkan Alika pindah rumah sakit, pasti Bu Yani mengatakan sesuatu tadi.
Tapi kenapa datanya nggak ada ya?
Apa sengaja disembunyikan?
Gak mungkin nih sekarang saya nyari tahu.
Mudah-mudahan masalah Al bisa cepat selesai.
Ternyata anaknya Sumarno masih ada di rumah sakit Kasih Ibu, Pak.
Tapi sepertinya datanya sengaja disembunyikan, Pak.
Itu artinya istri sama anaknya Sumarno masih di rumah sakit.
Tadi saya baru ketemu sama istrinya.
Dan dia bilang kalau anaknya dirawat di situ, Pak.
Kurang ajar tuh orang.
Berani nipu gue.
Kalau begitu sekarang gue ke rumah sakit.
Istri sama anaknya dia bakal gue sandra sekarang juga.
Bapak sabar dulu ya.
Saya punya ide.
Kalau begitu sekarang gue pakai cara lo.
Tapi kalau nggak berhasil,
Gue bakal pakai cara gue seperti biasa.
Lu udah telepon Pak Sodikin itu.
Di hari kejadian itu.
Ngeliat mobil warna merah.
Keluar dari klaster.
Di jam kejadian.
Atau jenis mobilnya.
Masalahnya dia gak ingat apa-apa.
Mentok lagi dong.
Tapi sebenarnya ada yang.
Orang yang aku curigain sih.
Yang punya mobil warna merah.
Jadi gini, Kak.
Pada hari itu.
Aku memang mengundang Elsa untuk datang ke rumah.
Tapi dia bilang kalau dia tuh nggak ada.
Kok dia nggak datang ke sana?
Dan mama juga jadi saksinya.
Kalau mama melihat Elsa cuma di rumah aja.
Dan masalah ini juga pernah aku tanya juga sama Elsa.
Aku tegasin ke dia.
Dan dia bilang kalau dia cuma di rumah.
ini ada orang yang mencuri elsa
Kalau dia udah melakukan pembunuhan.
Jadi saran gue,
Kalau ada hal yang mencurigakan.
Lu jangan langsung tanya ke orang itu.
Tapi lo selidikin dulu.
Lo cari bukti.
Kalau lo udah nemuin bukti yang tepat.
Dan lu udah yakin banget.
Lo ambil tindakan.
Aku gegabah sih memang.
Kalau dalam istilah catur,
Ada namanya checkmate.
Ketika semua kendali ada di tangan lo.
Musuh bakalan mati kutu.
Dan gak bisa bergerak lagi.
Lu udah.
Cerita soal ini ke Al.
Aku aja masih bertanya-tanya sama diriku sendiri.
Bisa-bisanya aku juga curigain adikku.
Aku kayak masih gak nyangka sebenarnya.
Buat apa juga Elsa membunuh Roy?
Cepet nemu titik terang ya.
Oh iya nih, kelas gue udah mau mulai nih.
gue duluan ya
Benar juga kata Kak Rafael.
Nanti gue coba bahas deh sama Mas Al.
Aku telepon mama gak ya?
Aku harus bahas masalah Reina ini.
Mama masih belum mau angkat.